Kakiku masih sakit. Sebaiknya aku kembali ke kamarku dan mengolesi lagi dengan ramuan pemberian Nyiro.
Menyerahlah, Nyai. Kamu tinggal sendiri.
Apa yang tidak mungkin, Jagatai? Memang tidak terjadi apa-apa dengan kakiku.
Ayahanda, apakah ayah masih mau mempercayai orang yang memfitnahku?
Dia ingin membuat perselisihan di antara kita dan menggunakan itu untuk keuntungannya sendiri.
Kau benar-benar keterlaluan, Jagatai.
Tidak, Tuan. Tidak mungkin. Pasti ada sesuatu yang disembunyikan. Aku ingin melihatnya sekali lagi, Tuan.
Apa yang kau lakukan?
Jangan bersikap kurang ajar padaku.
Mohon ampun Tuan Odaikan. Aku tidak bermaksud kurang ajar dengan Putri Atuya. Aku hanya ingin memastikan luka di kakinya.
Sekarang semua sudah jelas. Kau mau menjatuhkan nama putriku.
Dengar Cagatai. Sekali lagi kau fitnah putriku, aku tidak akan mengampunimu.
Akan kujadikan kau umpan buaya.
Aku harus segera kembali ke istana. Jika tidak, mereka pasti sudah mencariku.
Tapi, dengan kondisi kakiku yang masih terluka, aku takut Jagate mengetahui keterlibatanku menolong kalian.

Dari jarak dekat atau dipegang.
Dudukku nanti. Tapi ini masnya.
Tetap ya harus menjalani proses pengobatan.
Nyimas, sebentar ya. Nyi Iroh teh mau lihat dulu.
Apa masih menyimpannya?
Eta masih tersimpan.
Alhamdulillah masih ada nih, Mas.
Tahan ya, Mas.
Nyiroh, ini bagus sekali.
Lukaku sudah tidak terlihat lagi.
Tapi ingat ya.
Jangan sampai dilihat dari jarak dekat.
Nanti teh bisa terlihat itu.
Baik, Nyi Iroh. Terima kasih.
Sebaiknya ini Nyimas bawa saja.
Terima kasih, Nyi Iroh. Aku pergi dulu. Ya.
Ingin istrimu mendengar kabar bahwa suaminya mati dimakan buaya.
Kakiku masih sakit.
Sebaiknya aku kembali ke kamarku.
Dan mengolesi lagi dengan ramuan pemberian Nyi Roro.
Kamu tinggal sendirian atau kamu akan mati.
Walaupun aku sendiri, aku berani menghadapi.
Ternyata kanuragannya sudah meningkat dari terakhir kami bertemu.
Dia sama sekali tidak takut menghadapiku.
Aku harus menggunakan sedikit muslihat.
Kau coba mengelabuiku, Balapati.
Kau kira aku sebodoh itu?
Kian Santang makin sulit untuk ditangkap.
Cara apa lagi yang bisa kita lakukan untuk bisa menangkap bocah itu?
Kian Santang hanyalah seorang bocah.
Tidak ada yang perlu kita takutkan.
Tapak Wulung, jaga mulut besarmu.
Untuk menaklukkan Raden Kian Santang.
Apa yang kamu katakan, Tapak Bulu?
Kalian jangan bertengkar.
Benar apa yang dikatakan Amuk Marugo.
Tidak semudah itu menaklukkan Kian Santang.
Tapi benar juga apa yang dikatakan Tapak Wulu.
Kita tidak boleh terlihat takut.
Karena kalau kita terlihat takut,
Kita akan kalah sebelum bertarung.
Sepertinya sudah bertambah kuat.
Sulit sekali mencari celah untuk mematahkan.